Hingga Jumat siang, para penumpang atau calon pemudik mulai memadati Bandara Internasional.
Sultan Syarif Kasim II Pekanbaru. Para penumpang mulai melakukan mudik lebih awal ke kampung
Halaman mereka. Pada minggu ketiga Ramadan, jumlah penumpang keberangkatan domestik mulai
Mengalami lonjakan hingga 2.000 penumpang setiap harinya dan jumlah penerbangan mencapai 80 flight.
Eksekutif General Manager PT Angkasa Pura Radityo Ari Purwoko menyebut saat ini penumpang
Di bandara naik menjadi 8.000 lebih dari sebelumnya 6.000. Kenaikan itu diakuinya mulai terjadi sejak
Kamis malam seiring dengan adanya libur panjang pada Jumat ini hingga hari Minggu. Radityo Ari.
Purwoko juga menyebut puncak arus mudik Lebaran Idul Fitri tahun ini akan terjadi pada H-
Lebaran. Jumlah penumpang diprediksi mencapai 14.000 penumpang per harinya. Jadi hari tadi malam.
Udah mulai ada kenaikan penumpang ya, yang biasanya 6.000 sampai 7.000 orang, semalam sudah mencapai 8.200.
Penumpang dan ada 80 flight. Mungkin karena ini juga hari libur, sehingga semalam jadi lebih tinggi.
Dari biasanya, itu sih, Mas. Berapa persen tuh, Pak, peningkatan, Pak, dari hari biasa? Ya biasanya kan hanya 6 ribuan sampai
7.000, ini 8.000, kenaikannya ada 1.000 sampai 2.000 lah.
Untuk mengatasi lonjakan penumpang, sejumlah maskapai penerbangan akan menambah extra flight.
Pada musim mudik Lebaran ini, harga tiket penerbangan di Bandara Internasional Sultan.
Syarif Kasim II Pekanbaru juga mengalami kenaikan. Sawino Ardi, Kompas TV, Pekanbaru, Riau.